Indonesia masih harus membayar hutang ke International Development Association milik Bank Dunia.
Yang sebelumnya digunakan dalam pembangunan sejak tahun 70 hingga 90-an.
Meski tak menyebut jumlah pastinya, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati menjamin
Pengembalian hutang tersebut tidak akan membebani APBN.
International Development Association atau IDA adalah institusi milik Bank Dunia.
Yang memberikan bantuan ke negara miskin dalam bentuk hibah atau kredit jangka panjang.
Selama 30 hingga 40 tahun.
Kredit itu bisa tanpa bunga atau berbunga rendah.
Dalam pertemuan puncak International Development Association atau IDA di Yogyakarta,
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati mengatakan saat ini Indonesia bukanlah negara penerima kredit.
Namun masih menjadi anggota Bank Dunia.
Selain mengembalikan hutang dengan cara mencicil, Indonesia juga memberikan kontribusi sumber daya.
Ke negara-negara miskin penerima kredit IDA.
indonesia juga telah menjadi anggota ida sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh delapan
1968.
Hingga semester 1 tahun 2015, Indonesia telah menerima pinjaman lebih dari 2,7 miliar dolar Amerika.
Dan hibah lebih dari 400 juta dolar Amerika.
Sekarang kita dalam posisi tidak menerima AIDA, kita adalah anggota World Bank.
Dan kita juga akan melakukan peranan secara konstruktif, termasuk membayar kembali seluruh yang kita pinjam.
Dan kemudian mengkontribut sedikit dari kebutuhan yang dibutuhkan oleh.
Negara-negara miskin, dan ini tidak akan membebani APBN pada masa hari ini.
Karena bisa dilakukan dalam 10 tahun yang akan.